Tiga pelaku sadis perampokan minimarket di Jalan Atang Sanjaya, Kecamatan Benda, Kota Tangerang.
Dihadiahi timah panas oleh petugas.
Dari aksinya mereka menggasak uang sebesar 200 ribu rupiah.
Namun justru harus membayarnya dengan ancaman hukuman maksimal 12 tahun penjara.
Inilah perampokan di sebuah minimarket yang berhasil terekam kamera CCTV.
Dalam rekaman tersebut, ketiga pelaku mengancam salah seorang pegawai minimarket.
Yang saat itu berjaga dengan senjata tajam untuk menunjukkan berangkas uang minimarket.
Ketiga pelaku yang menggunakan penutup wajah dan memakai helm.
Beraksi saat minimarket dalam keadaan sepi karena baru saja buka pada Rabu pagi 24 Oktober lalu.
Akibat aksi sadis pelaku, salah seorang pegawai minimarket yang berusaha melawan.
Terluka pada bagian tangan dan muka.
Ketiga pelaku akhirnya berhasil dibekuk Satreskrim Polres Metro Tangerang pada 25 Oktober.
Lantaran berusaha melawan, ketiganya terpaksa dihadiahi timah panas di kakinya.
Di mana kasir dan beberapa pegawai sedang membuka toko Alfamart tersebut.
Dan pada saat sedang membuka toko, tidak lama kemudian didatangi oleh tiga orang pelaku.
Dan mencoba untuk melukai pelaku dan mencoba untuk membuka berangkas.
Dan meminta membuka brankas dan mengambil beberapa barang.
Dalam aksinya, ketiga pelaku hanya berhasil membawa kabur uang sebesar Rp200.000.
Akibat perbuatannya, ketiga pelaku yang diketahui bernama Randi, Aldi,
Dan Junaidi tersebut dijerat pasal 365 KUHP tentang pencurian dengan kekerasan.
Dengan ancaman penjara selama 12 tahun.
Dodi Wahyudi, Tangerang.